Kesibukan terlihat di Gereja Kristen Pasundan di Kota Cirebon, Jawa Barat pada Minggu.
Petugas kebersihan tampak membersihkan halaman gereja untuk persiapan menyambut Natal dan Tahun Baru.
Tak hanya di luar, di dalam gereja pun tampak umat Kristiani sibuk memasang berbagai ornamen Natal.
Di tengah pandemi COVID-19, pengelola gereja telah melakukan persiapan.
Di antaranya dengan mengatur jarak antar tempat duduk anggota jemaat agar sesuai dengan protokol kesehatan.
Bukan hanya itu, pengelola gereja juga sudah menyiapkan kode pemindaian aplikasi Peduli Lindungi.
Kami juga sudah melakukan koordinasi dengan pemerintah dan kepolisian bagaimana menyelenggarakan Natal.
Dan sesuai dengan PPKM aturannya, kalau level 1 itu dapat melaksanakan kegiatan peribadahan.
Sementara itu, untuk menyambut masa libur Natal dan Tahun Baru.
Jasa Raharja, Kementerian Perhubungan dan Korps Lalu Lintas Polri.
Serta 2.352 rumah sakit yang telah menjadi mitra.
Melakukan beberapa persiapan untuk mengantisipasi berbagai kemungkinan yang terjadi di jalan.
Hal tersebut dijelaskan oleh Direktur Utama PT Jasa Raharja Rifan Ahmad.
Saat mengadakan konferensi pers di kantor PT Jasa Raharja.
Di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan pada Minggu.
Menghadapi masa libur Natal dan Tahun Baru, Rifan menyampaikan.
Pihaknya juga telah menyiapkan pelayanan di 1.646 Samsat.
Dengan 29 kantor cabang provinsi di 63 kantor perwakilan.
Yang nantinya akan memudahkan masyarakat ketika melakukan perjalanan.
Melihat kondisi persiapan Nataru saat ini.
Demikian kegiatan seperti safety driving, safety riding.
Mengedukasi rambu lalu lintas baru yang kita harapkan kita bisa lakukan sosialisasi.
Dan termasuk kita memberikan tanda-tanda atau rambu-rambu baru.
Selain itu, Jasa Raharja telah menyediakan 2.000 petugas.
Yang bersiaga menjaga jalur yang dinilai rawan terjadi kecelakaan dan keramaian di seluruh Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.